Seorang bayi di Palembang diberi nama Asian Games oleh orang tuanya.
Bayi berjenis kelamin perempuan itu lahir tanggal 18 Agustus 2018.
Beberapa jam sebelum opening ceremony Asian Games Jakarta Palembang 2018.
Nama lengkap bayi perempuan ini adalah Adibah Asian Games.
Pasangan suami istri Yordania dan Veronova sepakat melekatkan momen Asian Games pada nama anak ketiganya itu.
Untuk mengingat kelahirannya yang bersamaan dengan momen langka.
Yakni saat kota Palembang menjadi tuan rumah pesta olahraga terbesar di Asia.
Nama depan Adibah sudah lama dipersiapkan.
Namun nama belakang Asian Games muncul secara spontan.
Karena tanggal 18 Agustus 2018 adalah tanggal pembukaan Asian Games 2018.
2018. Karena tepatan tanggal itu bae kan. Terus rencana tuh Asian 3 kan, tiga kan, mentanggung ini palangan bertepatan dengan Asian Games kan.
Jadi palang Asian Games nian.
Jadi Adiba Asian Games.
Kelahiran Adiba Asian Games sudah sangat dinanti keluarga Yordania.
Karena ini adalah anak perempuan pertama mereka.
Dua kakak Adibah Asian Games semuanya laki-laki.
Yakni Abdillah usia 11 tahun dan Sultan 4 tahun.
Adibah lahir secara normal dengan kondisi sehat.
Saat lahir ia berbobot 3,1 kg dengan.
Panjang 49 cm.
Beni Apriyadi, Palembang.